Bebasnya mantan pimpinan FPI Rizik Sihab menjelang tahun politik menimbulkan pertanyaan.
Ke mana arah dukungan politik Rizik Sihab di 2024, pasalnya pada Pilpres yang lalu.
Ia memberikan dukungan terbuka bagi pasangan Prabowo Sandi.
Apakah di 2024 nanti Rizik Sihab akan netral?
Seberapa besar pengaruhnya dalam kancah perpolitikan nasional?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Bung Aziz Yanuar.
Kuasa hukum dari Rizik Sihab dan juga Bang Adi Prayitno.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Bung Aziz, Bung Adi Praitno, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Bang Rehat.
Selamat malam, Reinhardt.
Ya, baik, terima kasih sudah bergabung Bang Aziz dan juga Bang Adi.
Saya mau langsung ke Bang Aziz Yanuar, menarik kita membahas lebih jauh.
Bagaimana arah dukungan dari Pak Rizik Sihab?
Di Pilpres 2024 setelah 2019 menyatakan dukungan terbuka bagi Prabowo Sandi.
Melihat dinamika politik saat ini, bagaimana sesungguhnya sikap dari Pak Rizik Sihab?
Mencermati politik dan menuju tahun 2024 ini?
Ya, terima kasih atas pertanyaan dan juga perhatiannya.
Jadi saat ini kalau boleh saya sampaikan bahwa Habib Rizik dan kami tim kuasa hukum.
Fokus untuk proses dalam pembebasan bersyarat itu sendiri.
Artinya ada beberapa bimbingan yang memang mesti dikerjakan dan dilaksanakan dengan konsekuen.
Dan itu adalah bagian dari komitmen awal dulu seperti itu.
Jadi memang kita fokus ke situ dulu.
Artinya sebenarnya frankly speaking kita belum bisa ya untuk komentar lebih lanjut.
Apalagi sampai menentukan.
Seperti itu. Itu yang saya awal sampaikan.
Ada pun mengenai pertanyaan-pertanyaan lanjutan kan seperti itu.
Tentu saja itu ada.
Step-stepnya dan saat ini kita masih fokus tadi pemeriksaan besar dulu.
Baik, jadi setelah proses pembebasan bersyarat ini selesai,
Baru kemudian ada peluang, ada kemungkinan bahwa Pak Rizik Sihab akan mulai melihat.
Bagaimana dinamika politik nasional dan mendukung pasangan yang mungkin seiring sejalan.
Dengan pemikiran dari Rizik Sihab, Bang Aziz?
Ya, artinya di sini saya mau tegaskan, saya mau garis bawahi.
Di sini bahwa Habib Rizik ini sama dengan warga negara lainnya.
Dan juga hak politik itu adalah bagian dari konsekuensi bahwa kita berdemokrasi.
Artinya pilihan itu suatu keniscayaan, proses politik itu suatu keniscayaan dari konsekuensi logis ya.
Konsekuensi yang memang harus diambil pada setiap event pemilu kan seperti itu kan.
Jadi memang ini kan suatu yang sebenarnya lumrah.
Akan tetapi karena sosok figur beliau, maka ini menjadi menarik.
Kan seperti itu.
Nah, akhirnya saya mau sampaikan bahwa di sini bukan masalah Habib pro ke sana kemari atau ke A, B, C atau D.
Tapi di sini adalah saya tegaskan ini adalah bagian hak dari beliau.
Nah, kita hormati, adapun prosesnya betul tadi Bang Rehat.
Jadi kita memang fokus ke pembebasan bersyarat.
Yang memang waktunya ini lumayan dan juga ada program-program yang harus dijalani oleh Habib sebagai klien dari Bapas ya.
Dan arahan yang memang disepakati, dikomitmenkan antara pihak kuasa hukum Habib Rizieq dan juga dari Bapas.
Seperti itu, Bang Rehat.
Oke, tapi kalau melihat ke depan, Anda mengatakan kecil kemungkinan kalau kemudian HRS ini akan netral, itu benar, Bang Aziz?
Ya kan kalau misalnya netral itu kan berarti tidak menggunakan hak suaranya.
Kan begitu kalau dalam pemilu.
Nah, itu kan sebenarnya dalam tadi kan saya sebenarnya mengatakan itu pandangan pribadi saya.
Pandangan pribadi saya itu memang kecil kemungkinan untuk hal tersebut.
Tapi namanya kemungkinan kan selalu ada.
Jadi probabilitas atas hal tersebut itu sangat terbuka.
Oke, Bang Adi Praitno, menurut Anda, kalau kemudian sekarang tadi Bang Aziz katakan.
Pak Rizik Sihab masih fokus terhadap proses pembebasan bersyarat, oke.
Tapi di sisi yang lain kemudian karena kita berkaca di tahun 2019 dan bagaimanapun juga sosok ini juga punya pengaruh.
Anda melihatnya akan ke mana kemudian ini dukungan akan berlabuh dari seorang Rizik Sihab, Bang Adi?
Kalau saya membaca ada tiga kemungkinan.
Pertama, akan terus menjalin korespondensi historis secara politik dengan Pak Anies Baswedan.
Karena kalau kita melihat kemenangan Pilkada 2017 di Jakarta itu kan tidak terlepas dari bagaimana kiprah teman teman FPI.
Alumni 212 dan tentu saja HRS ya.
Sampai saat ini misalnya teman-teman HRS termasuk ex FPI itu belum menyatakan talak tiga terhadap Pak Anies Baswedan. Ya.
Akan sangat mungkin sebenarnya kelompok kelompok ex teman teman FPI itu juga afiliasi politiknya ke sana.
Karena Pak Anies dianggap mewakili suasana batin kelompok kelompok Islam.
Yang kedua, sangat mungkin juga misalnya afiliasi politiknya terhadap Pak Prabowo Subianto.
karena kalau kita melihat dalam pemilu dua ribu sembilan belas

karena kalau kita melihat dalam pemilu dua ribu sembilan belas memang yang istimewa ulama itu pak anies baswedan itu adalah seorang yang sangat berpengaruh

Sekalipun misalnya ditinggalkan secara politik.
gerindra bergabung dengan koalisi pemerintah

Pernah disebut ada penumpang gelap misalnya yang ingin memecah belah gara gara.
Pemilu yang faksionalisasinya cukup ekstrim.
Tapi sampai saat ini kita semua belum pernah mendengar statement dari teman teman XFP itu.
Bagaimana sikap politiknya terhadap Pak Prabowo Subianto.
Di situ kemungkinan kemungkinan yang akan bisa dilihat ke depan untuk kepentingan 2024.
Yang ketiga tentu saja saya membaca, tentu saja HRS dan teman teman XEP itu.
Akan menentukan sikap politik dan dukungannya terhadap siapa pun nantinya yang akan.
Diusung oleh kubu pemerintah.
Yang akan diusung oleh Jokowi, yang akan diusung oleh PDIP.
Itu pastinya akan dilawan oleh teman teman ex FPI ataupun HRS ya.
Tiga kemungkinan ini yang saya kira paling mungkin untuk bisa dibaca.
Ke mana kira-kira arah politik Rizik Sihab di 2024.
Tentu menuju jalan panjang di 2024 ya.
Dalam berbagai kesempatan saya mengatakan bahwa mestinya teman teman.
Para ulama, para ustadz, para tokoh agama, hati hati dalam memilih dukungan politik.
cukup sudah di dua ribu sembilan belas
Menjadi pengalaman penting ketika jagoannya kalah.
Kemudian bergabung dengan koalisi pemerintah.
Kemudian dianggap sebagai penumpang gelap itu.
Makanya di situlah Pak Ustadz Aziz, saya dalam berbagai kesempatan.
Mobilisasi dukungan, membangun framing issue tentang pentingnya.
Seorang pemimpin yang dekat dengan kelompok kelompok kamar tertentu.
Tapi pada saat yang bersamaan mereka ditinggalkan begitu saja.
Bahkan dianggap sebagai kelompok dan penunggang gelap dalam pemilu.
Itu yang saya sebut bahwa berhati hatilah sebenarnya dalam memberikan dukungan politik partisan.
Bagi tokoh agama dan tokoh ulama.
Karena tokoh ulama dan tokoh ulama ini apa pun omongannya, Reinhardt.
Pasti itu akan diikuti secara taat.
Apa yang disebut dengan samikna wa atokna itu kan ketaatan secara robotik.
Apa yang disampaikan oleh para ustadz, para ulama, para habaib, oleh para pengikutnya.
Itu tanpa ada kritik apa pun dia akan mengikuti secara pasti.
Inilah yang saya kira kemudian melihat secara utuh.
Ketika teman teman seperti habaib para ulama itu berjuang di ruang suci.
Kemudian coba untuk dikonversi dalam kepentingan politik, itu kan dua ranah yang berbeda.
Amar ma'ruf bagi teman teman ulama itu adalah bagaimana memperjuangkan.
Penegakan keadilan lillahi ta'ala tanpa pamrih apa pun.
Tapi bagi partai politik amar ma'ruf nahi mungkar itu harus berbuah manis.
Mendapatkan kekuasaan politik, mendapatkan jabatan politik strategis.
Dan mendapatkan kekuasaan. Dua hal yang berbeda.
Itulah yang saya sering mengatakan bahwa saya cukup miris gitu.
Ketika begitu banyak para ulama, para ustadz kita terjun dalam politik dan tidak mendapatkan apa pun.
Inilah yang saya kira bahwa dalam menentukan politik ketika terjun di dalamnya.
Ya mikirnya untung dan rugi, bukan lagi bicara bagaimana misalnya memperjuangkan keadilan keadilan.
Yang sifatnya melangit, sifat sifatnya surga itu yang belum tentu akan diperjuangkan oleh partai politik.
Karena partai politik kalau sudah mendapat kekuasaan, mendapatkan kursi empuk.
Bagaimana nikmatnya berkuasa, pasti akan dilupakan itu para pendukungnya.
Ini yang saya kira bahwa jangan sampai sudah mengorbankan segala galanya.
Tapi kemudian dilupakan dan tidak dapat memperjuangkan apa yang disebut dengan amar ma'ruf nahi mungkar itu.
Baik, Bang Adi Praitno, dengan kata lain Anda melihat lebih baik menarik diri saja.
Bagi kelompok HRS dan lain lain ini dalam politik menuju 2024.
Tidak lagi terlibat politik partisan, atau memang sebaiknya juga dengan basis dukungan yang ada?
Ini tetap bisa kemudian memberikan dukungan secara langsung terhadap tokoh tokoh politik nanti?
Ya, kalau melihat kecenderungan politiknya bagi saya ketika dukungan teman teman HRS dan XFP itu.
Dalam pemilu 2019 ditinggalkan oleh jagoan yang diusung. Saya kira memang ini menjadi evaluasi.
Penting bahwa dalam politik logika partai, logika ormas, logika ulama dan para kiai itu berbeda.
Maka di situlah saya kira bahwa belum tentu ketika mendukung salah satu kandidat menang.
Nilai nilai amar ma'ruf yang mau diperjuangkan oleh teman teman XEP itu bisa diperjuangkan.
Nggak ada cerita itu.
Nggak ada hitam di atas putih yang kemudian mengharuskan jagoan yang diusung itu memperjuangkan apa apa yang sudah disepakati di awal.
Makanya saya bilang sebaiknya memang karena mengacu pada kasus kasus pemilu yang sudah ada.
Sepertinya kok seperti teman teman FPI kembali menjadi sebuah gerakan civil society gitu ya.
Di mana ada kemungkaran ya di situ terapkan.
Siapa pun orangnya, entah orang yang pernah didukung, entah orang yang tidak pernah didukung.
Kalau salah secara memimpin, ya teriakan secara lantang.
Di situlah sebenarnya kekuatan kelompok kelompok ulama, kelompok kelompok habaib, kelompok Islam sebagai gerakan civil society.
Jangan pilih kasih.
Jadi siapa pun kalau salah ya semprit.
Makanya kalaupun toh Pak Anies misalnya dianggap variable penting.
Sebagai orang yang didukung dalam pilkada Jakarta.
Kalau salah kebijakan politiknya kritis juga mestinya.
Teman teman ex FPI dan para pengikut HRS itu.
Kan di situ sebenarnya esensi dari sebagai sebuah gerakan moral.
Dan yang paling penting sebenarnya Reinhardt, bahwa yang disebut dengan amar ma'ruf nahi mungkar.
Itu kan tidak harus diterjemahkan mendukung salah satu kandidat capres ya.
Tidak harus mendukung salah satu jagoan dalam pemilu.
Bisa saja misalnya menjadi sebuah gerakan moral politik, gerakan sosial dan kebudayaan.
Bikin sekolah, bikin pesantren gitu ya, bikin rumah sakit.
Dan itu saja menurut saya adalah butuh kerja yang cukup serius.
Bagaimana pemberdayaan rakyat butuh sentuhan sentuhan yang nyata.
Tanpa harus berkelahi dan berdarah darah mendukung salah satu pemenangan di pemilu.
Itu jauh menurut saya lebih mulia dan lebih disambut oleh rakyat.
Karena kalau melihat kecenderungan para politisi itu.
Kalau sudah menang, kalau sudah mendapatkan apa yang sudah didapat.
Para pendukungnya itu sering kali ditinggalkan.
Macam orang mendorong mobil mogok.
Mereka lari kencang mendapatkan segala sesuatu, tapi para pendukungnya ditinggalkan begitu saja.
Oke, saya ke Bang Aziz Yanuar, bahasanya Bang Adi Prayitno tadi ditinggalkan gitu.
Nah, saat ini apakah teman-teman ex-FPI ini memang mengevaluasi apa yang terjadi di 2019?
Untuk kemudian menyatakan sikap.
Atau memang masih belum melihat kepentingan untuk kepada siapa nanti kira kira akan memberikan dukungan?
Ya, baik. Saya jawab yang Bang Reinhard tanyakan dan juga nanti saya tanggapi yang Mas Adi tadi sampaikan.
Yang pertama adalah betul bahwa kita masih dari apa?
Front Persaudaraan Islam, PA 212 dan juga GNPF itu masih pikir-pikir lah seperti itu.
Dan juga masih mempertimbangkan segala hal.
Termasuk juga saya boleh singgung, memang yang disampaikan oleh Mas Adi tadi sangat betul dan sangat ada benarnya.
Artinya memang di situ kita dapat penjelasan, jadi pencerahan dari Mas Adi luar biasa.
Ada wawasan dan juga ada kontemplasi yang memang disampaikan.
Dan itu benar-benar apa namanya menjadi perhatian kita semua.
Dan itu disampaikan oleh Mas Adi barusan.
Artinya memang saya langsung beranjak ke yang kedua tanggapan kita.
Bahwa saya sekali lagi berterima kasih atas tanggapan yang luar biasa dari Mas Adi.
Dan saya yakin insya Allah kalangan masyarakat juga mudah-mudahan sependapat dengan hal tersebut.
Katanya memang itu yang memang harus kita pertimbangkan juga.
Ada beberapa yang kita waspadai.
Dan juga ada beberapa yang kita memang harus pikirkan.
Artinya gini, saya mau sampaikan bahwa kalau misalnya tadi ada opsi untuk ditinggalkan semuanya.
Ini dalam pandangan pribadi saya adalah secara fikih gitu ya, apa yang kita tidak bisa raih semua bukan berarti kita tinggalkan semua.
Itu kemudian saya bisa sampaikan.
Kemudian juga jangan lupa kalau masalah kritik tadi terhadap misalnya Pak Anies ya, atau yang memang waktu itu pernah didukung.
Itu memang kita luar.
Biasa kita jalankan juga.
Contohnya ketika Pak Anies apa namanya ada sponsor minuman keras di apa namanya di Formula E.
Kemudian juga saya beberapa kali menyampaikan kritik kepada beliau, kalau ada tanya media apa?
Ya saya bilang setiap manusia pasti ada kekurangan dan tugas kita memang mengkoreksi.
Tapi secara adil.
Siapa pun itu kita koreksi secara adil.
Jadi yang kita koreksi sekali lagi Mas, di sini saya informasi juga kepada khalayak.
Kita tidak pernah mengkoreksi secara pribadi mereka.
Secara pribadi kita sama sekali tidak masalah.
Yang kita kritisi adalah kebijakan dan juga pekerjaannya.
Itu bagian dari konsekuensi dari jabatan publik yang mereka usungkan begitu.
Misalnya banyak jalan-jalan yang berlubang di Jakarta.
Itu menurut saya jadi PR juga.
Kemudian soal kampanye LGBT gitu kan.
Yang itu menurut saya harus kita kritisi juga gitu kan.
Beberapa hal yang
Sebenarnya banyak kita kritisi juga.
Artinya kita tidak membatasi.
Kita membabi buta gitu kan.
Kemudian tadi saya tanggapi juga.
Mengenai apa namanya berbagai sejarah ya yang memang sudah terjadi.
Saya rasa itu adalah bagian dari konsekuensi pilihan politik ya.
Pilihan politik kita tidak berpartisipasi sebagai partai politik.
Dan juga sebagai dan hanya sebagai suatu sub kelompok yang mendukung satu atau dua pasangan.
Artinya kumpulan masyarakat.
Itu konsekuensinya memang seperti itu.
Artinya memang mesti dikuatkan lagi.
Kalau saya boleh menangkap bahasanya Mas Adi tadi.
Mengenai apa namanya komitmen-komitmen terkait dengan dukung mendukung nantinya dari kelompok masyarakat.
Menurut saya itu suatu hal yang memang lumrah.
Dan terakhir, kalau misalnya kita memang harus meninggalkan semua.
Saya rasa itu agak berat ya.
Bukan nggak mungkin.
Cuma agak berat.
Karena sebagaimana saya katakan,
Berulang-ulang bahwa segenggam kekuasaan itu bisa mengalahkan segunung kebenaran.
Artinya kalau kita lepas dari kekuasaan itu,
Sulit kita memperjuangkan kebenaran itu sendiri.
Artinya tadi yang dikatakan Mas Adi luar biasa.
Kita bangun sekolah apa segala macam.
Cuma kalau kita melupakan politik.
Melupakan kekuasaan juga.
Itu menurut saya suatu kerugian juga.
Dalam pendapat pribadi saya.
Benar tidak Bang Aziz?
Bahwa arahnya teman-teman ex-FPI ini.
Dan juga termasuk dari Pak Rizik Sihab.
Akan mendukung siapa pun calon.
Yang tidak diusung oleh PD Perjuangan.
Atau pemerintah saat ini.
Nama itu kemudian apakah memang.
Anies Baswedan yang memang.
Punya sejarah yang cukup panjang juga dengan FPI.
Besar kemungkinan akan didukung.
Kalau kemudian maju di tahun 2024.
Kita break dulu ya.
Kami akan segera kembali.
Baik, saya langsung ke Bang Aziz Yanuar.
Menangkap tadi apa yang Anda sampaikan.
Tampaknya Anda dan mungkin juga sebagian dari ex-FPI.
Masih berat untuk melepaskan kekuatan untuk berpolitik ya.
Bang Aziz, artinya masih ada keinginan untuk ke sana.
apalagi di tahun dua ribu dua puluh satu
Apakah memang dilihat dari sejarahnya?
Apakah memang saat ini dukungan itu memang
Kemungkinan diberikan terhadap Pak Anies Baswedan.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Adi Prayitno.
Ya, yang pertama.
Saya tanggapi dulu.
Beratnya tadi sebenarnya itu bagian dari.
Sebenarnya kalau menarik diri juga.
Itu bagian kerugian dari demokrasi.
Artinya saya yakin pihak-pihak yang mendukung.
Bahwa pihak elemen 212 dan kawan-kawan.
Menarik diri dari percaturan politik gitu.
Itu menurut saya suatu hal.
Yang merupakan pemerkosaan atau pembunuhan.
Terhadap demokrasi itu sendiri.
Artinya pikiran-pikiran seperti itu.
Sebenarnya pikiran-pikiran yang kalah sebelum bertarung.
Dan tidak menghormati proses demokrasi itu sendiri.
Itu yang pertama. Kemudian.
Saya belum bisa memutuskan.
Karena bukan di tangan saya keputusan tersebut.
Akan tetapi mungkin nanti bentuknya macam-macam.
Bisa ijtima atau apa segala macam.
Kita nggak tahu ke depannya.
Dan saya belum bisa mengatakan hal tersebut.
Akan tetapi saya tegaskan bahwa.
Arah arah ke situ.
Dan yang disampaikan oleh Mas Adi tadi.
Tiga spekulasi tadi.
Itu semuanya sangat mungkin.
Artinya kemungkinan kemungkinan itu tetap ada.
Yang terjalin ini.
Gitu kan, terjalin dan terjadi ini gitu kan.
Biarkan ini mengalir seperti air gitu.
Bagian dari pendewasaan proses demokrasi.
Di Republik Indonesia ini.
Dan kita harus menghargai pihak-pihak.
Yang memang sedang berproses ini.
Baik dari partai politik.
Ataupun dari tokoh-tokohnya.
Atau dari masyarakat itu sendiri yang berspekulasi.
Yang dilarang itu sebenarnya kan klaim.
Klaim dan juga fitnah.
Serta hal-hal yang memang merusak demokrasi itu sendiri.
Artinya seperti kriminalisasi.
Dan semacam itu menurut saya.
Hal yang harus dihindari.
Mari kita lihat politik ini sebagai sesuatu yang
Yang kompetisi yang menarik.
Yang memang bagian dari proses berdemokrasi itu sendiri.
Demikian, Bang Renhat. Baik.
Sudah ada komunikasi tidak dari Pak Rizik?
Mungkin dengan Pak Anies Baswedan.
Dengan Pak Prabowo.
Tokoh-tokoh yang selama ini kita tahu.
Apalagi dalam beberapa kali momen politik.
Setelah bebas bersyarat ini.
Bang Aziz? Ya, sekali lagi saya tegaskan.
Bang Rehat dan masyarakat, publik dan pemirsa sekalian.
Bahwa kami tim kuasa hukum dan Habib.
Fokus untuk pembebasan bersyarat tadi.
Karena di situ benar-benar apa ya?
Disibukan tanda petik.
Untuk hal tersebut.
Karena banyak program yang harus kita jalani.
Dan memang ini dipantau oleh Bapas.
Dan kita harus kerjakan ini.
Dan itu menurut saya.
Karena kan Habib ini seorang dai.
Artinya terjun ke masyarakat.
Proses pembauran ini.
Harus apa namanya sesuai dengan kompetensi beliau.
Kita harus concern kesehatan beliau juga.
Artinya kalau ditanya seperti itu.
Belum. Karena kenapa?
Alasannya tadi saya sudah jelaskan di awal. Seperti itu.
Bang Adi Praitno.
Menurut Anda apakah di 2024
Pengaruh dari Pak Rizik Sihab ini.
Masih cukup besar untuk menggerakkan.
Masa mendukung salah satu calon.
misalnya seperti yang dilakukan di tahun dua ribu sembilan belas
Atau setelah dinamika beberapa tahun terakhir ini.
Pengaruh itu tidak sebesar di tahun 2019 yang lalu?
apakah itu berhasil
Saya membaca dua konteks ya.
Ini saat ini sedang mengonsolidasi.
Kelompok kelompok dan kekuatan politik.
Yang selama ini tentu saja tercerai berai ya.
Dalam tanda kutip setelah.
FPI itu dibubarkan dan dianggap sebagai organisasi terlarang.
Karena tidak mudah melakukan recovery politik.
Menyolidkan kembali barisan politik.
Dalam waktu yang cukup dekat, Reinhardt.
Itu saja sudah menjadi PR yang cukup luar biasa ya.
Dan membutuhkan waktu yang cukup panjang.
Yang kedua tentu saja.
Kalau momentum politiknya dapat.
Di mana kelompok kelompok Islam ini kemudian mendapatkan.
Isu framing dan seterusnya.
Saya kira akan semakin menguat.
Tapi kok rasa rasanya.
Melihat setelah HRS itu bebas.
Tidak ada sambutan yang cukup meriah dari publik.
Tidak ada sambutan dari para elit elit negara ini.
Termasuk orang orang yang dulu pernah didukung.
Entah itu di pilkada di pilpres.
Secara perlahan sudah menurun secara signifikan.
Jadi ini adalah satu pertaruhan sebenarnya.
Dan mungkin message-nya adalah.
Untuk urusan politik elektoral.
Mungkin orang sudah tidak lagi.
Dalam tanda kutip.
Menganggap HRS itu sebagai magnet politik yang penting.
Dan layak diperhitungkan.
Tapi untuk urusan urusan keagamaan.
Sebagai pendakwah, sebagai da'i.
Sebagai sebuah moral force.
Mungkin tetap diperhitungkan.
Misalnya melakukan advokasi terhadap kelompok kelompok miskin.
Yang selama ini misalnya.
Mereka tidak bisa sekolah kemudian.
Bisa dibikin sekolah.
Mereka yang tidak punya usaha untuk melakukan.
Usaha usaha mikro kecil seperti UMKM.
Kemudian dibantu. Kalau itu yang dilakukan.
Saya kira akan mendapatkan sambutan yang cukup luar biasa.
Karena ketika terlibat dalam.
Urusan politik partisan.
Ini cukup beresiko.
Bukan hanya terjadi.
Dan terlibat pro dan kontra.
Pasti akan terjadi cacimaki dan cibir mencibir.
Karena politik itu tidak bisa.
Hanya bicara di ruang ruang yang suci.
Tapi dia meniscayakan satu kompetisi.
Yang cukup ekstrim.
Di mana orang saling menegasi.
Orang diperlakukan sama.
Tidak peduli dia tukang becak.
Tidak peduli adalah petani.
Dia tidak peduli ustadz, dia.
Tidak peduli habaib.
Kalau sudah tidak sesuai dengan selera politiknya.
Maka akan dicacimaki.
Tidak kenal ahlak dan tidak kenal etika.
Makanya saya selalu bilang mengatakan bahwa ketika para ustadz, para ulama, para kiai.
Dalam dunia politik praktis.
Terlibat dukung mendukung.
Nah, di situlah sebenarnya.
Akan terjadi kebrutalan secara politik.
Karena semua orang diperlakukan yang sama.
Ustadz pun juga akan diperlakukan sama.
Tidak ada sungkan sungkannya.
Di mana para ustadz, para ulama, dan para kiai ini.
Oleh para jamaahnya dia.
Tentu dianggap sebagai sosok yang cukup mulia.
Dan cukup dihormati.
Tapi sekali lagi.
Kalau sudah tidak sesuai dengan selera politik orang.
Yang kontra tentu akan juga dicacimaki dan dikritisi habis habis.
Dan itu yang terjadi.
Itulah yang saya sebut dalam berbagai kesempatan.
Seperti kemarin saya sampaikan.
Ketika HRS itu kemarin.
Punya kasus hukum.
Kemudian lolos dan bebas secara bersyarat.
Orang orang yang dulu.
Mendapatkan berkah dan manfaat dari HRS itu.
Menyambut secara gegap gempita.
Merangkul gitu ya.
Kemudian menyatakan selamat datang.
Menghirup udara segar kembali.
Tapi kan itu tidak ada, Reinhardt.
Itu yang saya sebut jangan jangan memang secara perlahan.
Untuk urusan politik praktis.
Hrs ini sudah mulai ditinggalkan.
Bahkan oleh orang yang dulu.
Pernah mendapatkan manisnya.
Sebuah pergerakan yang didukung oleh teman teman SPI.
Oleh teman teman HRS.
Itulah yang sebenarnya.
Menjadi mauidah hasanah gitu ya.
Bahwa ya dalam banyak hal.
Kalau mau disebut.
Dukungan politik yang diberikan oleh teman teman ex FPI.
Dalam hal ini.
Bagi mereka yang sudah mendapatkan keuntungan politik elektoral.
Ya ditinggalkan dan bahkan dilupakan gitu ya.
Kalau ikut politik di 2000.
Saya khawatir kejadiannya akan sama.
Teman-teman XFPI ini hanya akan menjadi alat politik.
Hanya akan menjadi alat kepentingan kelompok tertentu.
Menuju tangga kekuasaan.
Setelah itu ya bubar jalan.
Dan dia anggap sebagai penunggang gelap.
Itu kan nggak lucu.
Dan menyedihkan tentu saja.
Dalam konteks itu.
Bang Aziz, tanggapan dari Anda, Bang?
Ya, sekali lagi.
Yang dikatakan itu.
Mungkin adalah mewakili ya.
Mewakili banyak simpatisan umat Islam.
Di akar rumput.
Dan itu sangat saya apresiasi.
Dan saya dukung memang seperti itu.
Ini bentuk kewaspadaan.
Dan ini menurut saya.
Jadi pertimbangan kita semuanya juga.
Tapi memang hal tersebut juga.
Harus juga kita imbangi dengan.
Kita upaya untuk menjaga itu.
Supaya tidak terulang lagi.
Jadi memang jangan sampai tadi.
Kalau boleh saya simpulkan.
Kita itu nanti menjadi sesuatu yang
Dihitung tapi tidak diperhitungkan.
Jumlahnya besar, makanya dihitung.
Tapi setelah selesai tadi ditinggalkan.
Berarti kan tidak diperhitungkan.
Itu menurut saya yang harus menjadi.
Dan bukan domain dari pihak 212.
dua belas dan kawan kawan juga hari ini.
Artinya ini juga sebenarnya domain dari masyarakat luas.
Karena kan suaranya juga.
Suara masyarakat juga gitu kan. Ini artinya jadi.
Apa yang membuat
Bahasanya begini ya.
Bang Adi Praetno. Banyak yang melihat bahwa para elit-elit.
Tokoh-tokoh politik ini yang dulu.
Mendekat atau dekat dengan kelompok.
Pak Rizik Sihab ini.
Kemudian sekarang meninggalkan begitu.
Seolah olah ingin melepaskan citra.
Berdekatan dengan kelompok.
Dan lain sebagainya.
Apa yang membuat itu terjadi sebetulnya, Bang?
Apakah tidak lagi menguntungkan dalam konteks
tidak lagi seperti di tahun dua ribu sembilan belas
Ya, itulah yang justru menjadi.
Tanda tanya yang harus dievaluasi.
Oleh Ustadz Aziz dan kawan kawan.
Kenapa orang orang yang selama ini didukung?
Mendapat keuntungan ketika didukung.
Oleh ex FPI dan HRS itu.
Justru saat ini takut.
Terkesan gitu ya.
Tidak mau merasa menjadi bagian dari HRS itu.
Bahwa ketika ada kebebasan itu.
Tidak ada sambut.
Dari mereka yang kemudian mendapat keuntungan.
Saya menduga kelompok kelompok politisi.
Orang orang yang dulu pernah beririsan.
Mereka takut dianggap sebagai orang orang yang
Dalam tanda kutip gitu ya.
Perjuangan dakwahnya itu bukan hanya gagal.
Tapi dianggap bertentangan dengan NKRI.
Dengan Pancasila dan negara.
Politik stigmatik itulah yang sebenarnya ingin dihindari.
Oleh para elit.
Ketika HRS kemudian kemarin bebas.
Tak ada satupun tuh dari mereka.
seperti kasus dua ribu tujuh belas dan dua ribu sembilan belas
Kebersamaan gitu ya.
Sanjung puji terjadi di mana mana terhadap AS.
Kemarin setelah bebas nyaris.
Tak ada satupun dari mereka itu, Reinhardt.
Saya khawatir kalau toh ada yang mendekati HRS, ex FPI.
Ini jelang pemilu.
Dan itu pasti ingin memperalat XF.
Untuk kepentingan politik elektoral mereka.
Tapi ketika FPI dan.
Para alumninya yang sudah dibubarkan.
Ini terjadi kesusahan.
Tak ada satupun dari mereka itu yang mau merangkul.
Mau menjadi kawan.
Kan itu yang saya kira menjadi evaluasi penting.
Dari sebuah gerakan politik moral.
Yang saat ini sedang dipertaruhkan betul oleh.
Ex FPI dan HRS.
Serta para pendukungnya itu.
Bang Aziz, terakhir dari Anda.
Merasa bahwa memang ditinggalkan oleh elit.
Kalau bahasanya Bang Adi Praetno tadi? Ya, kalau misalnya perasaan itu kan.
Kalau kita sih secara pribadi.
tidak merasa seperti itu
Karena juga kita tidak merasa juga harus.
Terlihat perdekatan juga.
Seperti itu. Kemudian juga yang kedua.
Saya sampaikan bahwa.
Kenapa? Tadi kan bertanya-tanya.
Kalau saya sederhana jawaban singkatnya bahwa.
Itu terjadi karena.
Elit-elit yang memang dulu.
Bergabung bersama 212 gitu kan.
Saya tidak katakan Habib Rizik secara.
Tapi 212 secara.
General itu memang.
Kan banyak yang bergabung dengan penguasa.
Sedangkan 212 dan kawan-kawan.
Mengambil posisi untuk berlawanan.
Dengan penguasa. Artinya itu sebenarnya konsekuensi logis.
Itu yang saya sampaikan.
Yang terakhir adalah.
Ini adalah bagian.
Jadi acara ini kemudian tadi.
Penjelasan Mas Adi juga.
Sedikit banyak informasi dari saya tadi.
Itu sebenarnya menjelaskan kepada masyarakat.
Bagaimana kondisi situasi.
Sekarang balik lagi.
Kepada masyarakat untuk nanti di 2024.
Seperti yang sudah-sudah.
Apa itu seperti sudah?
Mereka ini punya penyakit.
Kalau saya boleh katakan.
Masyarakat ini yang harus dirubah.
Ya menurut saya. Yang pertama, gampang lupa.
Yang pertama gampang lupa.
Yang kedua adalah mudah untuk.
Termakan oleh pencitraan.
Nah, menurut saya dua hal ini.
Harus kita sama-sama ingatkan.
Pada diri kita pribadi dan juga.
Supaya tidak lagi terulang gitu loh.
Dan juga akhirnya apa namanya?
Selain gampang lupa.
Tadi mudah untuk termakan.
Oleh politik pencitraan. Menurut saya. Baik.
Jadi kata kuncinya di situ ya.
Bergabung dengan penguasa.
Berarti yang didukung nanti.
Adalah yang tidak bergabung dengan penguasa.
Ada pertanyaan kenapa dari Bang Reinhard. Iya, oke.
Nah, ini pendapat saya ya.
Sebenarnya itu masyarakat melihat.
Saya sebagai masyarakat umum juga melihat.
Ya logis, karena kan yang satu.
Berseberangan sama penguasa. Artinya berseberangan kan.
Berhadapan seperti itu kan.
Tapi bukan berarti bermusuhan ya, bukan.
Kita tetap menghargai posisi politik masing-masing.
Dan tetap menjadi satu anak bangsa.
Di bawah Bhinneka Tunggal Ika dan NKRI. Baik.
Jadi kalaupun nanti berpolitik lagi.
Tentu arahnya adalah mendukung yang tidak.
Bergabung dengan pemerintahan.
Belum tentu juga.
Tadi saya bilang ada pertanyaan. Ya.
Oke, baik, kita akan tunggu nanti.
Bagaimana dinamikanya ke depan?
Bang Aziz Yanuar, terima kasih banyak untuk waktunya.
Bang Adi Praetno, terima kasih banyak.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam Bang Reinhard, sehat juga.